Saat dunia penerbangan terhempas pandemi corona, pilot dan pramugari pun banting setir jadi pengusaha kuliner.
Kita lihat yuk kuliner yang dibuat mulai dari sayap ayam jumbo hingga lontong sayur.
Ini dia lontong sayur racikan Meitri Nur Fazrina yang biasanya berprofesi sebagai pramugari.
Resepnya ia dapat dari sang nenek.
Ada kuah original lengkap dengan tahu kacang panjang dan labu, ada juga kuah kari yang dilengkapi dengan tahu dan kentang.
Selain itu, pelanggan bisa pilih juga nih toppingnya.
Saya sudah nyobain dua varian kuahnya.
Kalau yang kuah original itu rasanya lebih gurih, kemudian lebih ringan.
Nah, sementara kalau yang untuk kuah kari ini lebih berasa banget.
Nih rempah-rempahnya dan berasa banget lagi di Timur Tengah.
Nah, jadinya rasanya bumbunya menyatu sama kuah itu jadinya lebih pekat.
Setiap harinya terjual hingga 300 porsi lontong sayur loh.
Luar biasa ya.
Mantan pramugari ini awalnya dirumahkan.
6 bulan kemudian, ia pun segera bangkit bersama salah satu rekannya.
Gerobak lontong sayur merah ini berlokasi di Jalan Raya Kutabumi, Tangerang, Banten.
Kalau untuk segi pendapatan sih.
Sama aja, Kak.
Bahkan lebih di lontong gitu.
Kalau untuk segi pendapatan.
Yang lebih utamanya sih karena kan kalau misalnya profesi sebagai pramugari kita nggak bisa ketemu orang rumah.
Gitu kan jarang untuk ketemu.
Kalau misalnya kita jualan ini kita jadi lebih banyak waktu di rumah gitu.
Ayam bakar Malaysia.
Kalau tadi saya udah ketemu sama pramugari, sekarang saya udah bareng sama pilot nih.
Nah, kalau biasanya kita mau terbang itu pakai sayap pesawat.
Sekarang kita mau terbang nih pakai Sayap ayam.
Sayap ayam ini cita rasanya dibuat kombinasi antara Malaysia dan cita rasa lidah Indonesia.
Sebelum dibakar, marinasi dulu dengan bumbu selama 12 jam.
Kalau kita lihat.
Ini kan warnanya merah nih.
Itu kenapa bisa merah nih?
Warna merah dari angka.
Buat dia bikin merah, kita marinate sama bumbu-bumbu rahasia dari kita nih.
Selanjutnya disusun sayapnya dalam satu tusuk, lalu dibakar.
Bara arangnya harus dijaga ya dengan api kecil.
Dan terus dioles dengan bumbu-bumbu rempah supaya empuk dan matang merata.
Kedai sayap ayam di kawasan Taman Bintaro Barat, Jakarta Selatan ini.
Menyuguhkan sajian kepak madu duo yang disantap dengan nasi Hainan.
Ada juga nih bagian paha ayamnya.
Atau olahan dada ayam percik Kelantan yang bisa Anda coba.
Wah, kalau tadi pakai masker aja udah kecium nih aromanya.
Sekarang saya makin nggak sabar untuk makan.
Nah, kalau makan ayam memang enaknya pakai tangan.
Tapi biar bersih, kita pakai dulu ya.
Sarung tangan plastik.
Berdiri sejak 1 Mei 2021, kedai ini sudah sukses menarik perhatian penggemar kuliner.
Setiap harinya bisa menjajakan hingga 500 porsi per hari.
Kita yang senang buat kita juga kita buka lapangan kerja baru buat teman-teman di sini.
Kita mulai dari 2 pegawai, untuk Bintaro sendiri sekarang kita udah di 4 pegawai.
Wah, sukses terus ya.
Jangan menyerah meski pandemi belum berlalu.
Karena jika jeli melihat peluang dan terus berusaha, pasti bisa bangkit kembali.
Clarissa Aradia, Daud Thompson, Tangerang, Banten.